Ayah, istirahatlah dulu.
Iya, ayah dengar, Ranti.
Ayah istirahat dulu.
Sepertinya ayah sudah lelah.
Sedari pagi, ayah sudah mencangkul.
Kamu letakkan di sana dulu ya.
Tapi nanti jadi dingin.
Singkong rebus enaknya dimakan selagi hangat.
Tinggal sedikit lagi.
Biar ayah selesaikan kerjaan ayah dulu ya.
Kamu ke sana dulu.
Kena apa cangkulku ini ya?
Bisa rusak cangkulku.
Sepertinya mata Cangkloe terkena benda keras.
Tidak tahu, Nak.
Itu seperti guci, Ayah.

Nak, emas, nak.
maupun unnatural perbacanya

Ini emas, nak.
Hidup Raja Dewata!
Hidup Raden Kian Santang! Hidup Raden Kian Santang!
Akhirnya Pajajaran kembali mendapatkan pemimpinnya.
Semoga Allah memudahkan Raden Kian Santang.
Aku tidak menginginkan tahta ini.
Tapi aku terpaksa menerimanya.
Demi menyelamatkan Pajajaran.
Aku Kian Santang.
Putra dari ayahanda.
Prabu Siliwangi.
Kalau aku menerima jabatan.
Sebagai pemangku.
sebagai pemangku raja
sebagai pemangku raja
Aku akan menjalani tugas ini.
Dengan adil dan bijaksana.
Dan.
Apabila aku melanggar sumpahku ini.
Aku.
Untuk menerima hukuman.
Aku.
Yang berlaku di istana Pajajaran ini.
Kepada Allah Subhanahu wa taala.
Aku mampu menjalankan tugas ini.
jangan lupa like share dan subscribe
Akhirnya hamba tidak mampu memenuhi sumpah hamba. Ibunda. Alhamdulillah ya Allah.
Ini benar-benar hari keberuntungan kita, Ranti.
Kalian.
Teh beruntung pisan.
Kaya mendadak setelah membeli tanah ini.
Dia bisa mendapatkan emas di lahan kita.
Serahkan kunci itu padaku.
Enak saja kamu.
Saya yang menggalinya.
Enak saja ngaku-ngaku.
Memang benar itu guci milikku.
Baru saja kemarin kau beli tanah ini dariku.
Tanah dan ladang ini sudah sah menjadi milikku.
Aku hanya menjual tanah ini kepadamu.
Tidak dengan emas di dalam guci itu.
Saya tahu kalau di tanahmu ini ada guci.
Berisi emas.
kalau di tujuanmu nanti seperti itu

Sampai jumpa.
Aku.